Kelengkapan surat dan bisa ditunjukkan pria Jepang tersebut. Polisi pun memastikan surat kendaraan lengkap. Selanjutnya polisi berdalih wisatawan asing itu melakukan pelanggaran lalu lintas karena lampu sepeda motor si turis tidak menyala.
Namun si turis menyalakan motornya dan menunjukkan bahwa lampu motornya bisa menyala.
Meski demikian, polisi tetap menyatakan bahwa si turis telah melakukan pelanggaran lalu lintas.
Dan tetap menjatuhkan.
Dengan dalih memberi bantuan, polisi Jembrana itu meminta uang sebesar 1 juta rupiah.
Turis tersebut awalnya memberikan uang senilai Rp100.000.
Namun polisi menolaknya.
Dengan terpaksa, turis Jepang itu memberikan uang tunai di dompet yang berjumlah Rp900.000.
Menanggapi video ini, Kapolres Jembrana mengaku tengah memeriksa kedua anggota polisi itu.
Kedua anggota yang viral di video tersebut saat ini sudah kami ambil keterangannya.
Jadi kami bertindak cepat. Ya.
Hari ini kita periksa.
Kemudian yang bersangkutan langsung kita pindahkan dari Polsek Pekutatan ke Polres Jembrana dalam rangka pemeriksaan.
Rekaman ini merupakan video yang diunggah akun YouTube Style Kenji pada 30 Desember lalu.
Video diunggah dengan subtitle berbahasa Inggris dan Jepang.
Video ini ramai diperbincangkan setelah banyak warga Bali yang membagikannya di laman Facebook.
Nandang Astika, Jembrana, Bali.